Terima kasih sebelumnya, Bos.
Saya apes terus, Bos, nyopet sekarang.
Udah dapat kerja belum?
Cari kerja itu susah.
Kamu tuh yakin?
Mau kerja nggak bawa mobil?
Kamu kan hampir nggak pernah naik angkot.
Kan angkot mobil juga.
Kalau belum penuh.
Dia suka ngetem dulu.
Ya udah, terserah kamu.
Kinanti tuh gak enak sama karyawan di sana.
Semua karyawan pakai angkutan umum.

Ya udah sana, keburu telat nanti.

Mobilnya ketinggalan.

Teh Kinantinya sudah berangkat.

Tapi mobilnya ketinggalan.
Bukan ketinggalan, ditinggal.
Mau.
Dia mau naik angkot.
Nggak usah banyak tanya, tutup lagi tuh pintu pagar.

Nggak ada apa-apa.
Kamu tahu Kinanti anaknya.
Kang Bahar, kamu kawal, takut ada apa-apa di jalan.
Tapi dia nggak boleh tahu.
Rutenya dari rumah Kang Bahar ke Gatsu.
Gak usah mandi.
Ada apa tuh, Kang?
Gak ada apa-apa.
Ini urusan kerjaan.
Sana, kamu mau urusin dapur aja.
Ini Pak. Makasih ya, Pak.
Halo, harga cabai sudah turun.
Harga cabai sudah naik lagi.
Nih Pak, makasih ya.
Halo, kiriman cabai sudah sampai pasar?
Aku kesiangan ya?
Halo Kang, Teh Kinanti sudah sampai kantornya, aman.
Mih, Kinanti sudah sampai kantor.
Syukurlah kalau gitu, Pi.
Ini, Pak, tehnya.
Si bos kan manajer, diusahakan, bos.
Ya, terima kasih sebelumnya, Bos.
Saya apes terus, Bos, nyopet sekarang.
Ya, mau gimana lagi?
Gimana? Udah dapat kerja belum?
Cari kerja itu susah.
Ah, kalau dapat juga paling jadi apa?
Ah, paling juga karyawan biasa.
Gajinya juga paling berapa?
Padahal kerjanya setiap hari dari pagi sampai sore.
Ada liburnya tuh kalau tanggal merah.
Imas.
Amin, pantes nggak kalau jadi manajer?
Kalau Imas jawab, nanti Teh Imas dikira bohong.
Mending juga Amin ngaca.
Mending juga jadi partner saya lagi.
Penghasilannya nggak terbatas.
Kepala batu dasar.
Saya sudah telepon teman saya waktu SMP.
Dia sekarang jadi manajer.
Saya minta kerjaan sama dia.
Tapi sedang diusahakan.
Temen saya kan manajer.
Kamu serius deh mau jadi copet?
Buat gantiin Ubed.
Si Ubed kan udah kita bujuk-bujuk buat aktif lagi nyopet.
Dia kekeh nggak mau.
Saya butuh partner.
Maksudnya si Dewi?
Dia itu berbakat, Bos.
Memangnya pernah kamu ajak nyopet?
Dari mana kamu tahu kalau dia berbakat?
Waktu masih sekolah.
Dia itu kalau pulang.
Minimal dapat satu pulpen.
Kadang-kadang pensil, kadang-kadang penghapus.
Kalau masuk toko juga gitu.
Dia mah suka dapat barang yang kecil-kecil.
Tapi dia cewek.
Emangnya kalau cewek gak boleh jadi copet?
Gak apa-apa juga sih.
Berarti dia bisa gabung dengan kita, Bos.
Tapi statusnya masih magang.
Ke mana si Debbie, Bos?
Kamu lagi di rumah?
Lah.
ya ini dia